Kita beralih ke Hari Kasih Sayang.
Sudahkah Anda memiliki agenda makan malam saat perayaan Valentine nanti?
Jika belum ada, satu menu spesial di momen Hari Kasih Sayang yang bisa jadi referensi.
Warnanya yang romantis, cocok untuk menu makan malam bersama pasangan Anda.
Valentine's Day atau Hari Kasih Sayang selalu identik dengan warna merah muda.
Tidak hanya bunga ataupun dekorasi, tapi kuliner bertema Valentine pun mulai ramai ditawarkan.
Salah satunya Love Rice Pink Chicken yang jadi menu andalan di salah satu resto di Surabaya.
Cara membuat menu ini sangat mudah.
Campur bawang putih dan garam pada potongan daging ayam tanpa tulang.
Lalu lumuri tepung terigu.
Kemudian lumuri lagi telur kocok dan tepung roti.
Berwarna merah muda.
Sementara untuk nasi gorengnya, warna merah muda didapat dari campuran buah naga yang sudah dihaluskan dan disaring.
Untuk penyajiannya, nasi goreng yang sudah jadi ini diberi topping ayam berwarna merah muda dan potongan telur yang juga berwarna merah muda.
Temanya memang dia unik.
Dia punya color yang pink ya.
Jadi kita mau ada Valentine dan juga dia kita masak dengan buah naga.
Jadi buah naga kan.
Gampang untuk di sekitar kita untuk didapatkan.
Menu unik ini jadi favorit pilihan para pasangan yang akan merayakan hari kasih sayang dengan makan malam yang lebih romantis.
Jadi nasinya tuh warnanya pink gitu.
Jadi kalau buat suasana Valentine kayaknya recommended deh.
Lucu sih, manis-manis gitu.
Tertarik untuk menikmati nasi goreng ayam pink saat merayakan hari kasih sayang bersama orang tersayang?
Francisca Wijaya, Surabaya.